Ini bensinnya habis.
Pak, saya salut sama Bapak jago bawa motornya.
Gak mungkin dia itu berani nantangin sensei di kejuaraan.
Pasti punya rencana sendiri dan itu harus kita cegah. Terus sekarang apa yang kita bisa lakuin?
Walau gue yakin Sensei itu jago fighting, kita harus tetap waspada.
Makanya gue udah manggil dua preman jagoan.
Nah, ini mereka datang.
Gimana bang? Udah siap?
Bentar lagi orangnya turun dari angkot, Bang.
Nah, itu dia orangnya, Bang.
Ingat ya, Bang.
Sampai cedera aja.
Jangan sampai terbunuh.
Nggak pakai mati kan?
Saatnya kalian beraksi.
di mah playsurah
tidak ada hang
tidak ada hypocritik
Aku
Hei, minggir!
Udah jalan aja, Pak, cuekin aja, Pak.
Ini bensinnya habis.
Saya salut sama Bapak jago bawa motornya.
Kalian lihat sendiri kan, gue bisa ngalahin kedua preman itu.
Pokoknya kita harus cegah Boy pas kejuaraan, pas lawan Sensei.
Nongol tuh.
Kasih ya, Pak ya.
Kembalinya? Ambil aja, Pak.
Hah? Gak apa-apa nih.
Asik, dapat duit tambahan, dapat bensin gratis lagi tadi.
Makasih ya, Bang.
Lo habis dari mana, Boy? Muka lo kusut banget.
Kusut? Enggak, biasa aja.
Eh, Kal, lo mau nemenin gue gak?
Soalnya gue udah keburu janji sama dia, mau traktirin dia.
Wah, kalau gue ikut gue menang banyak tuh. Udah ditolongin, ditraktir juga.
Yeee, lo memang pengen enaknya doang.
Wuh, yang penting gue ikut.
Gue juga ikut deh.
Yan, tapi lu boncengin gue ya.
Mau ditraktir boy makan lah.
Mau dong, Boy, ikutan.
Ya udah deh, semua boleh ikut kok.
Baru keren.
Babe nggak diajak nih.
Eh? Ah, Be, kalau mau ikut mah ayo aja, Be.
Enggak. Babe udah setua gini sih, udah nggak boleh makan yang enak-enak. Udah lu aja pergi sana makan yang enak-enak.
Tapi inget ya, makan jangan banyak-banyak. Dompet gue tipis nih.
Waduh. Iya, janji, gue janji bakal nambah.
Ah, jaga ini.
Oh, Raya, biasalah. Dia mah pasti lagi itu tuh janjian sama Mondi.
Keren ya hubungan mereka.
Bener, keren banget asli. Gue suka banget sama hubungan mereka. Mereka udah saling percaya, positive thinking lagi. Makan yuk.
Makan enak banget.
Itu isinya apaan? Isinya apaan?
Ada geng cecunguk di cabe ini.
Eh, Ibu Suri, kirain timun suri.
Ini ada apa ini ketawa-ketawa kayak gini?
Udah Mas, gak apa-apa.
Yang ada, Pi, yang ngatain duluan itu Adriana. Dia yang ngatain teman-teman aku duluan.
Aku kan menyapa teman-teman kamu.
Adriana, ya udah lebih baik kamu temenin Mas ya packing karena Mas harus ke bandara.
Kalau ada kita, pasti si Adriana tuh berani muncul.
Tapi kalau ada Haikal, dia pasti langsung ngibrit.
Iya gak sih?
Ah, tapi emang itu masalah yang harus kita pecahin.
Tapi sekarang ini ada hal yang lebih penting yang gue pengen cerita sama kalian.
Tentang bunga mawar itu.
Ternyata yang kasih emang bener bukan Boy.
Jadi kata Raya bener dong pas itu.
Tuh kan, Re, lo tuh harusnya jangan langsung nuduh Boy. Kasian.
Nih, gue ajarin ya. Kalau sesama cinta tuh harus saling percaya.
Aduh, jadi gak enak nih. Kita udah nuduh-nuduh Boy lagi, gimana dong?
Eh, tapi gue pernah ngeliat si Angel sama Boy bareng satu mobil.